Kegiatan belajar mengajar tatap muka di Kota Padang Panjang dimulai kembali pada hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan Wali Kota Padang Panjang,
Fadli Amran melalui sambungan Skype. Selamat sore, Pak Wali Kota.
Pak Wali Kota, langsung saja, apa pertimbangan dari Pemkot Padang Panjang?
Untuk memperbolehkan sekolah-sekolah menggelar kegiatan belajar mengajar secara tatap muka, Pak Fadli.
Ya, tentunya kita sudah mengevaluasi status dari Kota Padang Panjang yang memang sudah beberapa minggu ini.
Ini nol positif COVID dan tentunya kita juga sudah membahas ini dari beberapa bulan yang lalu.
Karena sempat Padang Panjang ini berstatus hijau, namun ada satu kasus COVID.
Dan alhamdulillah kita tracking tidak ada penambahan kasus lagi dan ini sudah sembuh dari beberapa minggu yang lalu.
Nah, ini pun juga sudah kita koordinasikan dengan dinas terkait.
Dengan orang tua, dengan guru dan lain-lain. Dan alhamdulillah kita sudah membuat kebijakan.
Untuk memulai pembelajaran tatap muka, walaupun memang tetap sistemnya selang-seling.
Jadi sehari tatap muka, sehari daring, sehari tatap muka, sehari daring, seperti itu.
Oke, Pak Fadli, apakah kemudian seluruh sekolah di Padang Panjang sudah diperbolehkan?
Untuk menggelar kegiatan belajar mengajar atau sebagian masih memberlakukan pembelajaran jarak jauh, Pak Wali Kota?
Ya, untuk SMP.
Ini semuanya sudah melakukan pembelajaran tatap muka. Dan saya mendengarkan dari provinsi.
Dan SMA SMK yang ada di Padang Panjang, insya Allah di minggu depan pun juga akan melakukan pembelajaran tatap muka.
Dan ini tentunya kita diuntungkan dengan demografi Kota Padang Panjang sebagai kota kecil.
Smp kita totalnya ada 6 buah SMP di sini, Pak.
Dan untuk SMA ada beberapa, ada 8 buah, dan ini pun juga menjadi keuntungan bagi kita untuk memulai pembelajaran tatap muka.
Kita menempatkan petugas.
Di masing-masing sekolah tentunya untuk menekankan dan juga mencek betul-betul apakah protokol kesehatan ini benar-benar terlaksana.
Dan kita tidak mengizinkan tentunya ada orang yang keluar masuk sekolah.
Dan kita meminta untuk anak-anak ini diantar jemput oleh orang tuanya masing-masing.
Oke, Pak, tadi Bapak mengatakan bahwa sampai saat ini tidak ada kasus positif COVID-19 di Padang Panjang.
Bagaimana dengan proses pengecekan untuk tes PCR-nya ataupun rapid test-nya?
Apakah masih terus berjalan, Pak, untuk memastikan tidak ada kasus sama sekali yang positif?
Ya, ini tetap berjalan, Mbak.
Jadi untuk di Sumatera Barat, alhamdulillah dari segi persentase.
Padang Panjang adalah persentase tertinggi untuk pengecekan tes swab bagi masyarakat banyak.
Dan tentunya guru-guru ini sudah kita tes swab terlebih dahulu.
Kita juga memiliki banyak pesantren di Kota Padang Panjang ini.
Seluruh guru dan siswa dari luar daerah pun juga sudah kita tes swab.
Oke, Pak Wali Kota.
Ini kan bagaimana sebetulnya memastikan fasilitas protokol kesehatan di tiap sekolah di Kota Padang Panjang itu memenuhi persyaratan.
Banyak sekali Pak sekolahnya.
Bagaimana memastikan mereka semua akan memiliki fasilitas yang memadai, Pak Wali Kota?
Ya, inilah kita membentuk Satgas untuk penerimaan siswa ini.
Dan kita melihat betul-betul kita mencek betul-betul, kita fasilitasi betul-betul.
Supaya anak-anak memang betul-betul aman ketika melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Protokol-protokol dasar seperti tempat cuci tangan,
Pengecekan suhu, pemakaian masker dan lain-lain ini menjadi sebuah prioritas.
Dan tentunya kita akan tetap mengawasinya, alhamdulillah.
Kita bersama-sama dengan Ikatan Dokter Indonesia dan IDAI juga mencek betul ke lapangan.
Dan kita menerima saran dari mereka sebelum kita berani mengeksekusi untuk pembelajaran tatap muka ini.
Dan ke depannya tetap akan kita evaluasi setiap hari.
Saya meminta setiap OPD di Kota Padang Panjang ini untuk turut serta untuk mengawal proses pembelajaran tatap muka yang ada.
Pak, kalau fasilitas kesehatan sudah dimonitor oleh Satgas yang tadi dibentuk oleh Pemkot Padang Panjang.
Bagaimana dengan menjaga agar para siswa ini kemudian tidak melupakan protokol kesehatan begitu Pak?
Karena kan sulit sekali untuk bisa mengontrol anak-anak siswa-siswa sekolah itu, Pak Wali Kota.
Ya, jadi waktu pembelajarannya pun ini lebih singkat, Mbak.
Jadi di kelas itu kita tidak menetapkan jam keluar main, anak-anak juga makan pun juga.
Membawa bekal dari rumah, tetap berada di dalam kelas, tidak beranjak dari kursi mereka.
Dan guru pun juga kita tidak perbolehkan untuk keluar dari kelas meninggalkan murid.
Dan tentunya ini selalu kita pantau sehingga setelah jam pembelajaran selesai dan itu pun juga tidak seperti normal ya.
Mungkin hanya sekitar jam 11 siang pun juga sudah selesai.
Ini pun kita kawal untuk bisa dijemput oleh orang tua masing-masing.
Jadi ini terkontrol di situasi yang betul-betul bisa kita pantau.
Dan tentunya kita berharap.
Tidak ada penyebaran COVID karena semuanya sudah terkontrol seperti ini, Mbak.
Pak Wali Kota, hari ini di saat sekolah untuk kegiatan belajar mengajar tatap muka dibuka untuk pertama kalinya.
Kami mendapatkan informasi ada dua siswa di sekolah Padang Panjang ini yang positif COVID-19.
Bapak sudah mendengar informasi tersebut, memang betul, Pak?
Bukan dua siswa, Mbak.
Itu ada dua warga dari kabupaten terdekat yang kebetulan berobat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Padang Panjang.
Rumah sakit kita ini terletak di kawasan yang tentunya mempunyai banyak kawasan interland.
Jadi berbatasan dengan kabupaten-kabupaten.
Jadi kita menerima pasien yang berobat di Kota Padang Panjang dan kebetulan ada dua orang yang berstatus positif COVID.
Dan ini pun juga kita tracking.
Dan tentunya kita berharap kabupaten terdekat pun juga men-tracking pasien ini, Mbak.
Oke, Pak Wali Kota, terakhir, jika nanti ada siswa sekolah yang kemudian dinyatakan positif COVID-19,
Kebijakan untuk membuka kegiatan belajar mengajar tatap muka di setiap sekolah ini akan dibatalkan, Pak?
Akan dievaluasi lagi begitu?
Tentunya, Mbak, tentunya.
Kita akan melihat situasi.
Tetapi saya rasa ini mandatori bagi Kota Padang Panjang sebagai kota pendidikan, kota Seribu Mekah.
Dan saya tentunya menerima aspirasi banyak orang tua yang tentunya mengeluh.
Karena pembelajaran online pun juga belum maksimal bisa dilakukan untuk anak-anak, khususnya di usia dini.
Dan inilah solusi.
Yang saya rasa bisa bersinergi dengan sistem pembelajaran daring, sehari tatap muka, sehari daring begitu.
Oke, terakhir Pak, terakhir lagi ada masa uji cobanya Pak?
Berapa lama begitu yang akan diterapkan oleh Pemkot Padang Panjang?
Kita selalu hadir di tengah-tengah, kita selalu mengevaluasi.
Jadi saya tidak memperbolehkan Satgas ini dihentikan pekerjaannya.
Begitu juga dengan dinas-dinas terkait untuk selalu mengawasi dan juga tentunya bersama.
Forkopimda. Oke.
Terima kasih sekali Pak Wali Kota Padang Panjang Fadly Amran atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Terima kasih sekali Pak Wali Kota.